Apakah Pajajaran masih jauh?
Aku harus cepat-cepat bertemu Prabu Siliwangi.
Hanya dia harapan aku satu-satunya.
Tidak usah ikut campur.
Hentikan semua ini.
Kalau kau mau.
Bunuh saja aku.
Seluruh perhatian hanya ditujukan kepada kesembuhan Ayahanda.
Suatu saat nanti.
Dan saatnya akan tiba.
Aku akan membunuh Kian Santang.
Jangan tinggalkan.
Ratu Subang Larang.
Wahai rakyatku, kalian sudah melihat dengan mata kepala kalian sendiri bahwa Putra Subang Larang.
Tega membunuh ibundanya. Aku tak percaya Raden Kian Santang akan setega itu.
Jaga ucapanmu. Jangan menyebarkan berita bohong kepada seluruh rakyat Pajajaran.
Mereka semua tidak tahu kalau Kian Santang sedang hilang ingatan. Ayahanda, justru rakyat-rakyat.
Yang tercinta harus tahu bahwa Putra Subang Larang yang selama ini tidak diidamkan oleh para rakyatnya.
Sampai tega membunuh ibundanya.
Mungkin sampai nyawanya tidak tertolong lagi, Ayahanda. Bukan begitu, rakyatku. Bukan begitu, Wak.
Sangat benar sekali keponakanku.
Hatiku merasa tercabik-cabik.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Bagaimana hamba mampu mengikhlaskan semua ini?
Dewata yang Agung.
Kenapa hatiku sesakit ini?
Benar kata Resi Kuncung Putih.
Ini semua adalah karena kesalahanku.
Yang pendosa ini.

Aku tidak akan pernah menyerah.
Sekalipun ragaku lebur.
Aku harus terus mencari cara supaya ibuku bisa sembuh.
Apakah Pajajaran masih jauh?
Aku harus cepat-cepat bertemu Prabu Siliwangi.
Hanya dia harapan aku satu-satunya.
Ibunda, aku memiliki kabar baik untukmu.
Apakah ibunda meninggalkan istana?
Uak baru ingat sekarang.
Uak dan ibundamu Rai Kentring Manik.
Oleh prajurit Sukamana keponakanku.
Dan di antara mereka.
Ada Wangsa dan Sora.
Dan ternyata Nanda Prabu.
Wangsa dan Sora.
Adalah pembelot-pembelot keponakanku.
Pernah menjadi

Ditangkap oleh prajurit-prajurit Sukamana.
Kurang ajar. Wangsa Sora.
Ah!
Aku tidak akan membiarkan mereka menangkap ibundaku.
Pasukan Sukamana, Rai.
Jagat Dewa Batara.
Cobaan ini bertambah.
Ayahanda, tunggu apa lagi?
Kita harus menyiapkan pasukan dan serang Sukamana.
Tidak mungkin, Rai Prabu.
Kita baru saja pulang berperang.
Kemudian ayahanda, Ibunda Subang Larang.
Dalam keadaan sekarang.
Kita harus memulihkan kekuatan kita.
Baru kita berperang kembali.
Berani sekali kau berbicara seperti itu.
Kau boleh mengkhawatirkan ibundamu.
Mengapa aku tidak boleh, Raka?
Mengapa aku tidak boleh mengkhawatirkan ibundaku sendiri?
Aku adalah seorang raja.
Titahku adalah hukum.
aku berniat mengambil iklan
Kita pasti akan.
begitulah ini buat saya
Ibunda.
Terlebih dahulu, kita harus menolong nyawa Ibunda Subanglarang.
Kau masih saja membela Ibunda Subang Larang.
Selalu saja seperti ini, Ayahanda.
Kau selalu menganggapku seperti anak orang lain.
Saat ini pasukan kita sedang kelelahan.
Dan banyak sekali yang terluka.
Jika tetap menyerang.
Itu sama saja bunuh diri.
Pasukan mereka juga banyak menelan korban.
Tidak ada alasan lagi.
Kita harus menyerangnya sekarang juga.